Penyidik dari Subdit Keamanan Negara atau Kamnek Polda Metro Jaya Minggu sore mendatangi kediaman pimpinan Front Pembela Islam Rizik Sihab di kawasan Petamburan 3, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Kedatangan penyidik untuk menyampaikan surat pemanggilan terhadap Rizik Sihab terkait dugaan pelanggaran protokol kesehatan yang terjadi di Petamburan beberapa waktu lalu.
Kedatangan petugas sempat dihadang oleh sejumlah orang dari Laskar FPI.
Kendati sempat bersitegang, penyidik akhirnya diizinkan masuk ke kediaman Rizieq Shihab dengan syarat tak lebih dari 3 orang.
Kasubdit Keamanan Negara atau Kamneg Ditreskrimum Polda Metro Jaya AKBP Raindra Ramadansyah mengungkapkan kedatangan penyidik untuk menyampaikan surat pemanggilan terhadap Rizieq Shihab.
Surat pemanggilan tersebut diterima langsung oleh pihak keluarga dan penasehat hukum serta disaksikan pihak RW setempat.
Ini hanya pemeriksaan selayaknya bagaimana penanganan perkara pidana.
Surat panggilan kepada Bapak Muhammad Rizieq Shihab sudah diberikan kepada pihak keluarga juga.
Dan ada juga penasihat hukumnya.
Dan disaksikan dari pihak RW.